Kehadiran tenaga kerja asing di tanah air tidak serta-merta memberi keuntungan bagi negara, apalagi bagi tenaga kerja ilegal.
Para tenaga kerja asing yang tidak memiliki kelengkapan dokumen keimigrasian dikejar dan ditangkap oleh aparat keamanan.
Sekitar 93 tenaga kerja asing asal Tiongkok ditangkap dalam razia yang digelar petugas Dinas Tenaga Kerja.
Transmigrasi, dan Kependudukan Provinsi Riau di PLTU Tenyan Raya, Pekanbaru, Selasa sore.
Saat diperiksa, mereka tidak dapat menunjukkan dokumen resmi dan hanya mengantongi visa kunjungan wisata.
Bahkan 35 orang di antaranya tidak memiliki dokumen apa pun.
Di Bekasi, Jawa Barat, pihak imigrasi memutuskan akan mendeportasi 9 warga Tiongkok.
Kesembilan orang ini terbukti menyalahi aturan izin tinggal.
Mereka telah bekerja sejak 2013 sebagai pembuat bata ringan, tetapi hanya mengantongi surat izin tinggal sementara.
Begitupun di Jawa Timur, petugas menemukan 51 tenaga kerja asing bekerja di sebuah perusahaan di Gresik.
Meski sebagian dari 51 tenaga kerja asing ini mengantongi paspor, izin tinggal, dan izin bekerja.
Mereka dinilai melanggar aturan ketenagakerjaan.
Saat diinterogasi, mereka tidak bisa berbahasa Indonesia.
Sementara itu, kantor imigrasi Mataram, Nusa Tenggara Barat juga segera mendeportasi 14 warga negara Tiongkok.
Mereka ditangkap saat bekerja di kapal keruk pasir di Kabupaten Lombok Timur.
Dua orang lagi ditangkap saat menyamar menjadi penjual mutiara di Kota Mataram.
Dari total 74.183 tenaga kerja asing, tenaga kerja asal Tiongkok yang paling banyak ditemukan di Indonesia.
pada november dua ribu tujuh belas tiongkok menemukan kebanyakan penjual mutiara di kota mataram
Kementerian Tenaga Kerja mencatat ada 21.271 tenaga kerja asal Tiongkok.
Jepang adalah negara terbanyak kedua yang menyumbang tenaga kerja asing dan Korea Selatan berada di urutan ketiga.
Adapun dari jenis pekerjaan, sektor perdagangan dan jasa menempati urutan pertama dengan jumlah 51.
Sektor industri dan pertanian menjadi idola kedua dan ketiga para tenaga kerja asing.
Bagaimanapun, tenaga kerja asing tetap dibutuhkan dengan catatan harus memiliki keahlian di bidangnya.
Mengantongi izin resmi, serta menaati hukum dan adat istiadat yang berlaku di Indonesia.
Muhammad Kadapi, CNN Indonesia.